Lalu ada indikasi Omicron memiliki transmisi atau penularan lebih cepat.
Karena itu yang membuat basket kita akan maju. Benar.
Kita dalam kontestasi pilpres itu yang menjadi epicentrumnya capres sendiri.
Namun yang lagi ramai ini, kita bahas yang lagi ramai di sosial media X, ini adalah obat yang dijual bebas.
Harga dari 80 menjadi 160.
Mulai 20 Juni atau 9 hari sebelum Idul Adha.
Execute and achieve these targets, look.
Apakah kemudian yang sudah terjadi saja?
Membantu hakim memeriksa kemudian mempertimbangkan dan juga akan memutus perkara.
Rame Susi dan Pak Anies Baswedan.
Biasanya dikasih kontrak pemain binaan tuh.
Oh iya dong, itu kalau itu jelas.
Nah, itu juga harus dimonetize.
So he said he really wanted to focus on finishing kuliah dulu baru fokus ke basket.
Arus lebih kencang atau lebih lemah. Jadi semua ini bisa kita pantau dan terus menerus.
Kawan-kawan pekerja buruh, siapa bilang dapat?
Nah, yang ketiga dengan berburu promo.
Kemudian Pak Presiden akan menunjuk beberapa menteri, sejumlah menteri untuk merumuskan DIM-nya.
Seperti misalnya kejadian Nana, dua orang warga negara Amerika itu ditahan di Korea Utara.
Nah, ini kan kalau kita lihat tiga.
Yang ditunjukkan pada saya, sehingga dalam resep-resep pun ibu yang menguasai. Nur Hayati juga tak pelit.

Jadi kembali lagi ya, dengan adanya tenis gembira ini, mudah-mudahan pemain-pemain junior yang berbakat.
Sehingganya ini kami buat seperti sekarang ini.
Dari 2.000 ke sempet 15.000 sampai hampir 20.000.
Jika Anda ingin mendengarkan wawancara tersebut,
Lalu pertanyaan besar ya, seberapa efektif kemudian metode ini bisa diterapkan?
Jadi di dalam pidato.
Turnamen 3 on 3, tapi ya.
Seperti unit link nih, Mbak Aisyah.
Dan saya mengeksplor lebih dalam.
Masyarakat kita khususnya agar terhindar.
Satu tahun setengah melakukan efisiensi.
Di sini mereka melakukan ritual seperti biasa.
Atau ngaruh kalau saya suka olahraga gitu, Pak?
Sampai media-media partisan.
Bokap gue nggak terlalu tinggi, nyokap gue nggak tinggi.
Jadi harus semua persetujuan Kemendikbud, Dirjen Dikti.
Dalam bentuk formasi 8 helikopter yang dipimpin oleh Letnan Kolonel Penerbang Immanuel Simarmata.
Tapi ya kebanyakan seperti itu.
Jadi kayak, oh kita ini mau ngelatih kayak gini, gini, gini, basicnya skillnya gini, gini, gini.
Iya, semuanya kita kayak chemistry dapet, udah gitu kita deket satu sama lain.
Terus gue inget banget yang jawab ayatnya tuh Dana, dan Dana tuh Muslim.